Perampok rumah kosong kembali beraksi.
Rumah ini disatroni maling saat ditinggal.
Sholat tarawih oleh pemiliknya.
Sayangnya para pelaku berhasil kabur.
Meskipun warga sudah mengepungnya dan melakukan penyisiran.
Dengan menggunakan senjata tajam.
Sejumlah warga melakukan penyisiran.
Di sekitar rumah mewah di Desa Alang-Alang.
Caruban, Kecamatan Jogoroto.
Jombang, Senin malam.
Warga juga melakukan pengepungan di depan.
Dan samping rumah mewah milik Hajah Umi ini.
Pasalnya warga menduga pelaku masih bersembunyi di sekitar lokasi.
Pelaku dikenal licin karena berkali-kali beraksi.
Tak pernah sekalipun terdeteksi warga.
Namun pada Senin malam.
Pemilik rumah akhirnya memergoki pelaku.
Dan berteriak minta tolong.
Sementara pihak kepolisian yang melakukan.
Olah tempat kejadian perkara.
Memperkirakan pelaku lebih dari satu orang.
Mengetahui satu.
Tetapi yang saya dengar katanya ada.
Orang yang nubruk pintu di belakang.
Hanya kedengaran saja.
Tetapi berapa orang kita belum bisa mengetahui.
Himbauan kepada masyarakat. Himbauan kepada masyarakat.
Untuk bersama-sama menjaga Kamtibmas.
Sehingga Kamtibmas di wilayah.
Khususnya Jogoroto ini menjadi wilayah yang aman.
Sayangnya upaya warga melakukan.
Pengepungan dan penyisiran.
Tak membuahkan hasil.
Karena pelaku berhasil kabur.
petugas yang melakukan penyisiran ini
Petugas mengimbau kepada masyarakat.
Agar meningkatkan kewaspadaan di tengah.
Semakin meningkatnya angka kriminalitas.